Puspom TNI mendatangi gedung KPK untuk memprotes prosedur penanganan kasus dugaan suap di lingkungan Basarnas.
Yang menjerat beberapa anggota TNI termasuk Kepala Basarnas Marsekal Madya Henri Afiandi.
Setelah mengadakan pertemuan dengan KPK, Puspom TNI menegaskan koordinasi dalam penegakan hukum yang melibatkan personel TNI dapat diperbaiki. Selamat sore.
Dan Puspom TNI Marsekal Muda Agung Handoko mengingatkan agar proses penegakan hukum yang melibatkan personel TNI.
Dilakukan oleh Puspom TNI. Ia berharap pada masa mendatang tidak ada lagi tumpang tindih dalam proses penyelesaian kasus hukum yang melibatkan prajurit TNI. Jadi itu yang tadi hasil pertemuan kita.
Penyelesaian ini tidak ada celah lagi, jangan ada lagi dikotomi yang seperti selama ini terjadi di media.
Sehingga akan berakibat.
Terdapat celah-celah yang mungkin bisa menjadi terobosan untuk para pelaku korupsi ini.
Melihat adanya ketidakkompakan antara KPK dengan TNI ataupun dengan yang lain.
Jadi itu yang kita hindari.
Kita semua sepakat, saya kira, untuk memberantas korupsi.
Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi mengakui kesalahan prosedur yang dilakukan dalam proses penanganan kasus dugaan suap. Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua. Om
Pengadaan jasa dan barang di lingkungan Basarnas yang menjerat Kepala Basarnas Marsekal Madya Henri Afiandi.
Wakil Ketua KPK Johanis Tanak menyampaikan permohonan maafnya pada TNI dalam konferensi pers yang digelar usai pertemuan antara KPK. Megawati yang saya hormati, saya cintai dan saya banggakan. Pada hari ini
Dan rombongan dari Puspom TNI di gedung KPK Jumat sore.
Penyelesaian kasus ini belum ditentukan.
Apakah akan dilimpahkan seluruhnya ke Puspom TNI atau tetap melibatkan koordinasi dengan KPK? Para kapus.
Kami paham bahwa tim penyelidik kami.
Mungkin ada kehilafan, ada kelupaan bahwasanya manakala ada melibatkan TNI harus diserahkan kepada TNI.
Bukan kita yang tangani, bukan KPK.
Nah, peradilan militer tentunya khusus anggota militer.
Peradilan umum tentunya untuk sipil.
Nah, ketika ada melibatkan militer, maka sipil harus menyerahkan kepada militer.